Waktu Galih datang ke sini, dia bahkan nggak disclose SD-nya mana.
Gue junjung itu dan setelah gue lihat kontennya semuanya di blur.
Dan itu harus dicontoh harusnya dengan selebgram, digital content creator.
Yang memanfaatkan anak-anak sekolah untuk kontennya.
Ya, mengkomodifikasi kalau aku bilangnya. Harus iya, harus.
Dan itu harusnya ya itu ya.
Yang gimana caranya matematikanya nilainya tinggi dan segala.
Tapi nggak pernah mikirin yang kayak gitu-gitu.
Ada banget nih konten kreator yang
Konten kreator yang mengekspos anak muridnya yang jatuh cinta sama anak gurunya yang cowok.
Guru nanyain siapa yang paling cantik di kelas ini.
Atau guru yang waktu itu anak muridnya bawa bekal apa gitu.
Sesuatu yang itu nggak biasa.
Atau anak murid yang makan dari plastik.
Nasi dari plastik itu juga ditontonin mukanya.
Sekarang kan reels aku yang si anak nggak bisa baca.
Di beberapa akun yang nge-repost itu ada yang nonton sampai 10 juta.
Sama murid-murid lain yang pengennya tuh justru mereka pengennya ada gitu.
Terus kayak gimana kamu tuh juga punya hak loh untuk bilang enggak.
Kalau misalnya di video itu kamu kelihatan nggak pantas mukanya.
Atau kayak bukan, aduh kayaknya lagi nggak bagus deh mukanya dan segala macam.
Kalau siapa pun yang videoin kamu itu harus persetujuan kamu.
Kalau tiba-tiba kamu di ini ada kamera yang nituin kamu.
Tuh kamu berhak loh ngomong, kamu jangan videoin saya.
Tolong didengar dong digital content creator yang suka expose anak muridnya.
Walaupun mereka masih mungkin belum paham atau masih umurnya masih terlalu muda.
Tapi mereka punya basic yang namanya hak-hak atas privasi mereka sendiri.
UN tuh kan ada kayak UNICEF ya, UNICEF.
Hak anak itu yang tanda tanganin salah satu Indonesia.
Tapi orang nggak tahu anak 0 sampai 18 tahun.
Jadi 18 tahun itu masih dianggap anak.
Apa pun yang berhubungan dengan privasinya anak ketika itu harus disebarluaskan di media sosial.
dan kalau anak delapan belas tahun yang memberikan consent tuh bukan dia